Ujian nasional, 2 dari 14 terdakwa pelaku pemerkosaan dan pembunuhan di Rejang Lebong, Bengkulu tidak bisa mengikuti ujian nasional tingkat SMP.
Ketua Dewan Pembina Komisi Nasional Perlindungan Anak Seto Mulyadi menyayangkan hal ini.
Di saat siswa lain tengah mengikuti ujian kelulusan SMP, dua pelaku pemerkosaan dan pembunuhan harus absen dalam ujian nasional.
Kedua pelaku adalah SU, siswa kelas 3 SMP 5 Padang Ulak Tanding, dan NI, siswa SMP di Kecamatan Padang Kelingi, Kabupaten Rejang Lebong.
Menurut Kepala Sekolah SMP 5 Padang Ulak Tanding, pelaku tidak mengikuti ujian sekolah sehingga tidak bisa ikut ujian nasional.
Memang diusahakan kemarin itu mau mengikuti ujian susulan.
Namun karena di ujian sekolah dia sudah tidak bisa mengikuti, makanya di ujian nasional dia tidak bisa mengikuti juga.
Ya betul, soalnya gini, pada waktu anak tersebut kejaring, itu pas kami melakukan ujian sekolah.
Di sisi lain, Ketua Dewan Pembina Komisi Nasional Perlindungan Anak, Seto Mulyadi, menyayangkan hal tersebut. Kalau mengenai anak memang memberikan semangat membahagiakan kedua orang tuanya.
Ini merupakan bagian dari hak dasar mereka.
Jadi mereka sudah ikut kegiatan pembelajaran selama ini dan dievaluasi melalui ujian nasional.
Walaupun ada apa pun peristiwa, apalagi sekarang belum diputus oleh pengadilan.
Maka adalah hak dasar mereka berdua untuk bisa ikut ujian nasional.
Tetapi kalau sampai tidak, mungkin harus dilihat apa latar belakangnya.
Apakah mungkin karena orang tua pada waktu awalnya sudah tidak mengikuti.
Mengikut sertakan pada ujian sekolah atau pihak guru karena panik.
Karena berbagai masalah yang sedang dihadapi atau kemudian tidak dievaluasi lagi.
Nah, itu memang patut disayangkan.
Pria yang akrab disapa Kak Seto itu akan berkoordinasi dengan pihak lembaga pemasyarakatan.
Agar kedua pelaku dapat melaksanakan ujian nasional susulan.
Mahardika Utama, Bengkulu.